Sebuah situs berbentuk bangunan mirip dengan piramid.
Sabtu siang ditemukan di perbukitan di Purworejo, Jawa Tengah.
Susunan batu berundak yang tertata rapi.
Dengan tinggi 200 meter dan luas sekitar 1 hektar ini.
Ditemukan pertama kali oleh Fotu Rahman, warga setempat.
Inilah situs berbentuk bangunan yang menyerupai piramida.
Yang berada di perbukitan Manoreh.
Tepatnya di Desa Sidomulyo, Purworejo, Jawa Tengah.
Penemuan situs yang berada di tanah milik Paryadi ini.
Mengundang perhatian petugas cagar budaya.
Dari Dinas Pendidikan, Kebudayaan, Pemuda dan Olahraga Kabupaten Purworejo.
Hasil penelitian sementara menunjukkan bahwa bangunan yang mirip dengan piramida.
Yang berada di Jawa Barat ini tersusun dengan rapi.
Bangunan memiliki struktur batu andesit.
Berukuran panjang sekitar 150 cm dengan diameter 30 sampai 50 cm.
Ini menyerupai seperti di Jawa Barat itu kan ada Gunung Padang.
Tapi di sana itu batuannya itu bentuknya antara satu dengan yang lain.
Ini sama, baik panjang ukurannya hampir sama.
Kalau ini sebetulnya menyerupai juga.
Mirip piramida berarti, Pak?
Sebelum ditemukan sekitar sebulan yang lalu,
Bukit yang dikenal warga dengan Gunung Pajangan tersebut mengalami longsor.
Akibatnya, tanah dan tumbuhan yang menutupi bangunan tersebut.
Amblas dan badan bukit pun terbuka.
Pajang dalam arti keindahan.
Jadi dulunya itu memang akan dibangun sebuah candi yang indah.
Yang melambangkan kejayaan zaman Majapahit.
Tapi sebelumnya sempat tertutup tanah sama tumbuhan, Pak ya?
Ya, tutup tanah sama tumbuhan karena mungkin ada letusan gunung ya.
Memang nek saya secara jelas.
Nek firasat belum ditemukan tidak ada.
Tapi memang sebelum tidak ada longsor memang ada orang yang mengendalikan.

Rencananya, temuan situs bangunan yang mirip piramida ini.
Akan diteliti lebih lanjut oleh para ahli geologi dan arkeolog dari Yogyakarta.